Panitia Kerja atau Panja DPR kembali melanjutkan rapat penyusunan draft RUU Kementerian Negara.
Mengenai jumlah kementerian pada Rabu kemarin.
Pembahasan ditargetkan selesai sebelum 12 Juli.
Ketua Badan Legislasi DPR Supratman Andi Agtas mengatakan,
Agenda pembahasan berfokus pada penghilangan jumlah 34 kementerian.
Dalam pasal 15 Undang-Undang Kementerian Negara.
Dihapusnya angka 34 untuk jumlah kementerian tidak bisa dipastikan.
Angkanya akan berkurang atau bertambah.
Karena ini adalah berdasarkan permintaan kemarin beberapa anggota.
Dan bahannya sudah kita bagikan baik draftnya.
Oleh karena itu saya berharap nanti diskusi kita, karena ini cuma menghapus.
Dan hanya menghilangkan angka 34 dari sisi kementerian.
Didukung oleh pendapat kawan-kawan bahwa kita dalam sistem presidensil.
Kita serahkan sepenuhnya kepada presiden yang untuk menentukan jumlah kementerian yang dibutuhkan.
Walaupun begitu kan kita memberikan penegasan bahwa jumlah kematian itu.
Tetap harus memperhatikan dari sisi efisiensi dan efektivitas.
Jadi dua-duanya tetap harus kita lakukan.
Di sisi lain, Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto menyebut
Undang-Undang Nomor 39 Tahun 2008 tentang Kementerian Negara.
Hasto menyebut Undang-Undang Kementerian Negara yang berlaku saat ini masih relevan.
Namun PDIP menghargai jika setiap presiden punya kebijakan tersendiri.
Pdi Perjuangan kami percaya bahwa dengan undang-undang kementerian negara yang ada.
Sebenarnya masih visioner untuk mampu menjawab berbagai tantangan kehidupan bangsa dan negara saat ini.
Tetapi ya tentu saja.
Tiap presiden punya kebijakan tersendiri.
Undang-undang kementerian negara yang ada itu sebenarnya sudah mampu merepresentasikan seluruh tanggung jawab negara.
Di dalam menyelesaikan masalah rakyat dan juga mencapai tujuan bernegara.
Revisi Undang-Undang Kementerian Negara dibahas Baleg DPR sejak Selasa kemarin.
Tim ahli Baleg mengusulkan agar pasal 15 yang mengatur tentang jumlah kementerian.
Diganti menjadi ditetapkan sesuai dengan kebutuhan Presiden.
Dengan memperhatikan efektivitas penyelenggaraan pemerintahan.
Revisi Undang-Undang Kementerian Negara tengah dalam proses pembahasan DPR.
Di antaranya dalam rapat sebelumnya, anggota Badan Legislatif atau Badan Legislasi menyebut.
Perlu ada revisi terhadap Undang-Undang Kementerian Negara.
Namun tidak sisi lainnya tidak perlu direvisi karena yang sudah ada dianggap efisien dan optimal.
Bersama sejumlah narasumber yang sudah hadir di studio.
Ada Sekretaris Tim Kerja Strategis Prabowo Gibran, Idrus Marham.
Baik, di sambungan virtual saat ini juga sudah bergabung.
Ada Putra Nababan, anggota Badan Legislasi dari fraksi PDI Perjuangan DPR.
Selamat pagi, apa kabar? Bang Idrus, apa kabar? Lama nggak ketemu.
Iya, kita ketemu di sini dalam rangka ide gagasan ke depan nih, Mas Panda.
Terakhir saya wawancara di RCTI dulu. Bergabung juga. Ya.
Bergabung juga Direktur Eksekutif Indo Strategik Ahmad Khairul Umam.
Selamat pagi Mas, Alhamdulillah sehat.
Nanti juga akan bergabung nih anggota Badan Legislasi dari Partai Persatuan Pembangunan.
Tapi kita berbincang dulu, saya akan ke Bung Idrus dulu.
Bung Idrus, rancangan undang-undang kementerian ini tengah dibahas.
Urgensinya seurgen apa sebenarnya untuk dibahas?
Karena memang sebetulnya kan sudah dari tahun 2011 sebenarnya.
Mahkamah Konstitusi untuk memerintahkan.
Kok kenapa baru sekarang? Itu kan rentang waktu yang sangat panjang begitu.
Nah, ini kan juga masalah pelantikan kan masih tanggal 20 Oktober kan.
Ini masih 4 bulan saya kira.
Ada juga baiknya, ada hikmahnya dimanfaatkan momentum ini untuk apa?
Untuk mencoba melakukan penataan.
Ya, berbagai hal yang diperlukan dalam rangka untuk.
Bagaimana rancangan pemerintahan ke depan. Ini kan.
Dan Pak Prabowo sebagai presiden terpilih ini sudah sebenarnya meletakkan dasar-dasar dari awal.
Pak Prabowo dari awal itu sudah pidato pertamanya sudah bicara tentang konstitusi.
Bicara tentang sistem ketatanegaraan.
Yang menurut beliau itu, jadi kita lihat ada konstitusi.
Kemudian juga mengajak beliau bagaimana supaya kita satu kesatuan.
Itu mestinya kan asasnya kekeluargaan dan kegotong royongan.
Jadi ada nilai-nilai di situ, ada semangat kebersamaan.
Dan ada semangat kekitaan.
Nah, itu dalam rangka itulah sebenarnya yang dilakukan oleh Pak Prabowo.
Setelah itu diikuti lagi pidato.
Yaitu mengedepankan politik gagasan.
Ya, pikiran-pikiran yang kita kedepankan.
Kalau dalam istilah saya dulu ketika jadi ketua umum KNPI.
Ide dan gagasan sebagai instrumen.
Nah, ini kan berarti bicara konsep ke depan dan lain-lain sebagainya.
Dan oleh karena itu maka konstruksi berpikir yang dikedepankan oleh Pak Prabowo.
Untuk mendesain kabinetnya ke depan ini.
Itu betul-betul didasarkan pada pertimbangan-pertimbangan rasional objektif.
Saya ingin dulu, apalagi narasumber yang ada ini.
Menyampaikan bocoran bahwa kalau ada pembicaraan-pembicaraan sebelumnya bahwa.
Ada 40 menteri, ada apa.
Karena Pak Prabowo belum pernah bicara.
Berapa anggota kabinet yang diperlukan.
Kalau konstitusi kita, undang-undang kita, aturan kita.
Ya, sekarang ini kan sangat tergantung pada ide.
Ya, kepada visi misi presiden.
Kalau tahapan-tahapan yang ada, visi misi ini.
Ya, dalam bentuk program-program.
Ya, yang nyata, yang orientasinya adalah memenuhi kebutuhan rakyat.
Dan memberikan harapan masa depan yang lebih baik.
Nah, setelah program-program ini.
Itu perlu diwadahi di mana?
Dari situ bicara tentang kementerian, Mas Radi.
Jadi bukan masalah mulai dari jumlah dulu.
Tetapi ada konstruksi berpikir.
Yang menjadi dasar sehingga dengan demikian.
Orang-orang yang ada ini betul-betul dapat melaksanakan program yang ada untuk rakyat.
Prerogatif presiden menentukan dan memberhentikan.
Jadi kalau nanti ada yang tidak kompeten ya ganti.
Cara berpikir yang dikembangkan sehingga
Olah mengolah, ahli tafsir.
Adalah Pak Khairul Umam.
Saya selaku ya sekretaris kajian strategis Pak Prabowo kemarin.
Saya katakan tidak pernah ada keputusan atau ada ketetapan atau informasi bahwa.
Lalu kemudian kabinet ini nanti ada menampung.
Kabinet itu bukan penampungan.
Jadi lembaganya berapapun kabinetnya belum tentu sejumlah itu begitu kira-kira.
Dan ini penting manfaatkan 4 bulan ini dalam rangka untuk mendesain.
Sehingga betul-betul fungsional produktif untuk rakyat.
Saya minta tanggapan Bang Putra dari PDI Perjuangan.
Dalam rapat badan legislasi.
Anda sebut jumlah kementerian yang sudah ada itu sebenarnya tidak perlu diubah.
Ini juga senada dengan pernyataan.
Dari sejumlah politisi PDI Perjuangan.
Kemarin juga saya menyimak Mas Sekjen ya, Mas Hasto Kristianto mengutarakan hal itu.
Bahwa undang-undang kementerian yang ada sekarang.
Atau undang-undang yang existing itu masih visioner.
Ya, saya senang sekali tadi Kompas ada berita pengantarnya.
Dan senang sekali mendengar Bang Idrus lagi.
Udah lama nggak denger Bang Idrus nih. Mas Udah.
Ya. Jadi gini, jadi gini, jadi gini.
Mas Awi ada di sini bisa nanti bisa juga melengkapi.
Bahwa ada, kita bicara tentang efektivitas dan efisiensi bahkan.
Dan saya kemudian pada kesempatan berbicara.
Saya menyampaikan bahwa tantangan yang dihadapi oleh pemerintahan.
Ataupun pemerintah dan DPR.
Selama 5 tahun terakhir ini luar biasa.
Karena ini tantangan yang dihadapi seluruh dunia bahkan.
Saya nggak ingat kapan ini pernah terjadi selain
Mungkin dalam sejarah Perang Dunia Kedua.
Di saat pandemi COVID-19.
Bagaimana pemerintah bekerja sangat efektif.
Dan bagaimana pemerintah bisa berkoordinasi dengan sangat baik dengan DPR RI.
Bahkan urusan apa namanya.
Dan urusan juga undang-undang dan lain sebagainya.
Dan setelah 2,5 tahun bekerja menanggulangi COVID,
Ternyata pemerintah dan Indonesia mendapat apresiasi.
Tidak ada yang tidak terkena COVID-19 di saat itu.
Apresiasi luar biasa dari negara-negara lain.
Bahkan mereka mengirim tim untuk belajar ke sini.
Dan dari negara dunia dan juga dari universitas.
Bahkan John Hopkins memberikan apresiasi juga.
Artinya dengan komposisi yang kita punya, dengan
Itu pemerintah sangat bekerja dengan efektif dan efisien.
Nah ini saya kemarin bertanyakan.
Ada apa yang urgent yang kita lihat?
Artinya kalau tadi Bang Idrus mengatakan gotong royong.
Ya kabinet yang sekarang kurang tanda petik gotong royong seperti apa gitu kan ya.
Artinya itu udah cukup lumayan.
Dan apalagi tantangan yang mau dihadapi oleh pemerintah ini.
Artinya kita juga harus mempertimbangkan efisiensi juga. Kenapa?
Nanti Bung Umam juga mungkin bisa mendalami juga.
Terkait juga dengan beban anggaran.
Beban anggaran saat ini akan dihadapi oleh pemerintah mendatang.
Terus juga kita punya beban hutang.
Kita juga belum juga bayar pengeluaran yang lain dan lain sebagainya.
Kalau memang kita mau bicara soal kelembagaan.
Saya kan dibalik beberapa kali dan juga membuat undang-undang beberapa kali.
Itu Kementerian Hukum dan HAM selalu mengatakan.
Kalau membentuk lembaga baru.
Itu sudah tidak, pemerintah sudah pasti tidak setuju.
Ini kita lagi membuat juga apa namanya undang-undang kepariwisataan.
Ada usulan mungkin bikin badan pariwisata dan lain sebagainya.
Itu pemerintah udah pada posisi yang tidak.
Nah ini kan harus juga kita lihat realitas ini.
Tentunya kita sepakat bahwa ini presidensial.
Ini ada tantangan apa yang melebihi pandemi COVID-19?
Yang sedang diproyeksikan atau diantisipasi oleh pemerintah mendatang.
Pasal 15 yang terkait dengan harus maksimal 34 kementerian.
Mungkin ini juga menarik dari teman Golkar kemarin mengatakan.
Kita harus ngomong ke rakyat, harus ada justifikasinya.
Ya kan itu rekannya Pak Idrus Marham di rapat balik juga menyampaikan.
Apa justifikasinya? Kita harus jelaskan ke masyarakat.
Nah, ini yang belum ketemu sampai sekarang menjelaskannya.
Apa tantangan yang paling besar dan terbesar?
Melakukan merevisi undang-undang Kementerian Negara ini.
Jangan-jangan tantangannya program makan siang gratis nih sampai sekarang.
Solusinya mau bagaimana ini nanti nih meramunya itu nanti di kementerian.
Wakil Ketua Badan Legislasi dari fraksi Partai Persatuan Pembangunan di DPR.
Mas Owi, ini saya tertarik dengan pernyataan Anda nih.
Revisi Undang-Undang Kementerian baru dibahas.
Kementerian Negara baru dibahas. Mas.
Anda mengatakan itulah hebatnya anggota Baleg katanya.
Nah, apa maksud pernyataan Anda ini, Mas Awi?
Jadi kan ada yang mempertanyakan.
Putusan MK kan sudah lama, Mak.
Politik kan nggak perlu serius serius, nggak perlu tegang tegang.
Tapi politik kan nggak perlu tegang-tegang.
Santai pun yang penting urusan negara ini selesai.
Kita ada senior nih Bang Idrus di situ itu terus.
Yang hari ini, balik hari ini itu.
Menyisir undang-undang mana yang diputus oleh MK.
Yang tidak ditindaklanjuti oleh revisi.
Harusnya kan setiap undang undang yang diputus oleh MK.
Itu kan semua harus ditindaklanjuti oleh DPR dan pemerintah.
Ditindaklanjuti dalam bentuk revisi.
Namun demikian, kenyataan di lapangan memang badan legislasi hari ini.
Di masa akhir masa periode ini.
Sedang mendapatkan data dari Badan Keahlian DPR.
Itu memang ada puluhan undang-undang yang harus di follow up.
Berdasarkan putusan Mahkamah Konstitusi.
Kita tidak ingin meninggalkan PR yang terlalu banyak.
Setidaknya kita ingin memberikan legacy kepada periode yang akan datang bahwa.
Setiap ada putusan Mahkamah Konstitusi.
Itu seharusnya harus ditindaklanjuti dengan langkah merevisi undang-undang.
Karena memang seperti itu alurnya.
Kembali kepada persoalan terkait dengan revisi undang undang kementerian ini.
Kita menggunakan logika itu bahwa ada putusan MK.
Terus pada saat yang bersamaan.
Ada hiruk pikuk isu mengenai jumlah kementerian.
Terus kemudian kita di balik tidak pernah bicara tentang jumlah.
Kita memberikan kepada presiden untuk mengukur.
Seberapa butuh jumlah kabinet yang diinginkan, ya silahkan.
Baik, ini saya juga mencatat begitu ya bahwa sebenarnya di Baleg juga.
Ada puluhan beleid yang mesti ditindaklanjuti atau direvisi.
Ini kembali ke pernyataannya Bang Putra juga tadi.
Apa tantangannya apa sih sebenarnya ke depan untuk
Untuk undang undang kementerian lembaga ini direvisi begitu.
Terlebih jika memang nanti ke depannya untuk menghapus.
Klausul angka 34 sebagai jumlah kementerian.
Pada pasal 15 Undang-Undang tentang Kementerian Negara.
Semua tidak menutupi kemungkinan juga ada pembahasan soal itu.
Ya, itulah kemudian kita step by step.
Satu persatu kita selesaikan undang-undang yang ada dampak.
Akibat putusan Mahkamah Konstitusi.
Jadi di masa sidang ini kemungkinan itu ada sampai 10 undang-undang.
Yang kita usulkan revisinya.
Nah, terkait dengan undang-undang Kementerian Negara.
Ada pun mengenai materi muatannya yang menjadi isu publik.
Bahwa kita berdasarkan konstitusi jelas ya.
Di Undang-Undang Dasar 45 bahwa kabinet itu merupakan hak prerogatif dari presiden.
Nah, maka sementara kita paham bersama sejak era reformasi.
Kita sudah menganut yang namanya sistem presidensial.
Jangan sampai sistem presidensial itu lebih heavy ke parlemennya.
Maka kemudian kita berikan keleluasaan kepada presiden.
Untuk menentukan mengenai kabinetnya terserah.
Maka kemudian batasan angka, ada usulan batasan angka.
Memberikan fleksibilitas kepada presiden terpilih.
Presiden yang akan dilantik dan presiden yang akan menjalankan pemerintahan.
Ini ya untuk silakan aja, bisa saja.
Kalau menurut presidennya nanti cukup 10 ya 10. Ya.
Bagi presidennya cukup 30, ya 30.
Atau lebih dari 34.
Ya terserah presiden terpilihnya yang akan mengukurnya.
Kalau berdasarkan pengalaman, jumlah kabinet di Indonesia.
Itu kan tidak ada yang benar benar fix angkanya.
Bahkan era kabinet Dwi Kora itu sampai 100 lebih. Ya.
Di era Orde Baru ada sampai 40 kan seperti itu.
Tidak ada yang diatur dalam kementerian negara jumlah fix jumlah kementeriannya.
Mas Ardi sebelum Khairul Umam sekali lagi.
Saya ingin memperjelas kembali sekali lagi adalah bahwa.
Ini biar clear semua, kita sudah konfirmasi kepada Pak Prabowo.
Bahkan dengan saudara Dahnil juga yang selama ini kita kesal juru.
Kita konfirmasi satu, pernah nggak kita menyebut 40? Tidak pernah.
Satu. Kemudian yang kedua, perlu juga kita klarifikasi bahwa pikiran sedikit pun tidak pernah ada pikiran bahwa.
Kabinet ini adalah penampungan, bukan.
Nah, kemudian karena itu konstruksi berpikir.
Yang dikembangkan oleh tim, oleh Pak Prabowo ini adalah mulai daripada visi misi.
Visi misi di breakdown dalam bentuk program. Program ini diwadahi dalam kementerian-kementerian.
Lalu dari situ kementerian dalam rangka orientasinya apa?
Kebutuhan rakyat, masalah rakyat, masa depan bangsa ini seperti apa.
Itulah arah. Lalu ditentukan orang.
Jadi Mas Radi bisa lebih dari 30.
Itu adalah akibat dari suatu cara berpikir.
Oke, nanti juga tapi saya akan tegaskan juga nih soal tantangan yang ditanyakan oleh Bang Putra tadi ke Bang Idrus.
Tapi sebelum itu saya ke Mas Umam dulu.
Mas Umam, ini kan ramai-ramai ya sejumlah anggota DPR, terutama yang partainya pada saat pemilu 2024 kemarin di Pilpres itu mengusung Prabowo Gibran.
Mengatakan bahwa ini hanya kebetulan saja begitu.
Termasuk Mas Awi juga tadi sepertinya sempat menyinggung.
Ini suatu kebetulan bahwa pembahasan ini dilakukan di tengah Pak Prabowo sempat bilang akan menambah kementerian.
Ini menurut Anda memang benar-benar coincidence atau bagaimana? Analisis Anda bagaimana, Mas Umam?
Kalau terkait dengan konteks koinsiden atau tidak, saya pikir tidak ada sesuatu yang sifatnya koinsiden dalam politik.
Semuanya sudah dinegosiasikan, semuanya sudah dihitung.
Karena itu kalau misal tadi Bang Idrus menyampaikan tidak ada pembicaraan khusus, bahkan Pak Prabowo sendiri juga belum menyampaikan keterangan mengenai hal ini.
Ya, ini menjadi bagian dari sebuah pertanyaan, apakah memang betul genuine dari Pak Prabowo ataukah sebenarnya ada elemen di lingkaran Pak Prabowo misalnya yang mencoba untuk membuka ruang manuver dalam perumusan kabinet yang akan datang.
Karena bagaimanapun juga kalau misal kita cermati beberapa waktu lalu misalnya.
Yang mengatasnamakan asosiasi ya pengajar tata hukum negara dan sebagainya yang mengusulkan 42 secara spesifik untuk peningkatan jumlah kementerian.
Sebenarnya angka itu bukan menjadi sebuah prioritas.
Yang terpenting concern kita adalah soal good governance.
Tata kelola pemerintahan yang seberapa efektif.
Seberapa kemudian mampu menghadirkan sebuah tata kelola pemerintahan yang memang betul betul sesuai dengan apa yang diharapkan.
Apa yang dijanjikan dalam visi misi di kampanye kemarin.
Karena kalau misal kemudian kita hanya merujuk pada angka.
Yang terpenting adalah nomenklatur apa misalnya dalam konteks ketatanegaraan.
Dalam konteks kehidupan pemerintahan.
Yang memang betul betul dianggap sebagai sebuah prioritas utama.
Nah, kalau misal kemudian itu sudah bisa ditetapkan.
Maka kemudian di situlah angka akan ditemukan.
34 itu sudah termasuk cukup besar.
Let's say kita merujuk pada kabinet di Amerika.
Berapa? Kabinet di Amerika kementerian hanya 15 kementerian.
Tetapi elemen di dalamnya cukup kompleks.
Koordinasinya dengan negara bagian atau state juga cukup efektif.
Kemudian elemen elemen badan yang berada di bawah presiden juga bisa berjalan dengan baik.
Lembaga atau negara di kawasan Asia.
Bisa menghadirkan good governance dan juga public delivery service yang baik.
Kementerian praktis hanya ada sekitar 18 atau 19.
Nah, kalau misal kemudian ini dijadikan sebagai rujukan.
Angka bukan menjadi sebuah patokan.
Tetapi bagaimana kemudian negara negara itu menetapkan nomenklatur dan bidang mana.
Yang kemudian menjadi prioritas utama.
Jangan sampai kita sudah tahu semuanya.
Problem dari birokrasi itu adalah ego sektoral.
Problem dari birokrasi adalah ketidakmampuan memanage cross sectoral coordination.
Kalau misal kemudian itu terus diberikan ruang.
Dengan membuka ruang manuver yang semakin besar.
Menurut informasi bahkan
Kementerian yang konon kabarnya akan di generate.
Kalau misal kemudian itu dihadirkan.
Maka subjektivitas kita dalam melihat itu.
Ini bukan sekedar untuk memperkuat nomenklatur.
Tupoksi dalam sebuah pemerintahan.
Salah satu motifnya adalah politik akomodasi.
Pemilu itu menghasilkan betul betul zakon kabinet.
Kabinet ahli itu bukan berarti isinya profesional semua.
Bukan berarti yang dari partai itu tidak profesional.
Ini Mas Awi ini profesional juga.
Ini yang kemudian harus kita tekankan.
Dalam merumuskan ini prioritas mana saja.
Terkait dengan konteks pendidikan.
Pendidikan sekarang itu tersebar.
Di hampir semua lembaga kementerian itu ada pendidikan.
Masing-masing kementerian punya universitas. Let's say.
Di Kemendikbud sendiri juga mewadahi cukup banyak sekali.
Pertanyaannya, kenapa tidak disederhanakan?
Mengapa kompleksitas ini justru di maintain?
Dengan potensi perubahan di undang undang kementerian negara ke depan.
Dengan adanya jumlah kementerian yang sekarang saja.
Begitu ya. Nah, bagaimana nanti jika diubah?
Tapi sebenarnya tuntutan publik itu simple.
Bagaimana menempatkan orang yang tepat.
Tapi kalau sekarang ada anggapan itu sebuah politik akomodasi.
tanya juga nanti ke Bang Idrus setelah jeda ya.
Merancang undang-undang kementerian, merubah.
Tetaplah bersama kami di Sapa Indonesia Pagi.
Kembali di Sapa Indonesia Pagi.
Kita masih membahas rencana revisi Undang-Undang Kementerian.
Akan mengakomodasi kepentingan ataupun visi misi.
Yang dirumuskan oleh Presiden dan Wakil Presiden terpilih.
Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Untuk menjaga tata kelola pemerintahan yang baik.
Good governance kalau kata Mas Umam tadi.
Tapi ada juga pertanyaan dari Bang Putra tadi.
Apa sebenarnya tantangannya sih ke depan ini?
Belum jelas juga dibahas di badan legislasi.
Untuk menjawab kepentingan Prabowo Gibran inti.
Dari tim yang diutus oleh Prabowo Gibran.
Bahkan nanti katanya akan ada ya penyesuaian lagi ya.
Ini kita sama sebenarnya. Oke.
Bagaimana kabinet ke depan ini bisa efisien dan efektif.
Tetapi sistem juga memberikan ruang kepada kita.
Karena memang sekarang ini kan bertumpu pada visi misi presiden.
Tapi meskipun pada tahun 2004 itu ada rencana pembangunan jangka panjang.
Menengah dan pendek dan lain-lain sebagainya.
Tetapi tetap penekanannya itu.
Nah, karena dalam rangka itulah sekali lagi.
Bahwa 4 bulan ke depan ini betul-betul dilakukan.
Berdasarkan suatu konstruksi berpikir bahwa.
Ada visi misi di breakdown dalam bentuk program.
Program ini dicarikan nomenklatur kementerian tadi.
Nah, karena itu kan perlu ada penataan di sini seperti apa.
Nah, penataan ini kan melalui revisi undang-undang.
Untuk menjamin program-program itu bisa berjalan dengan baik untuk rakyat.
Kalau ini tidak ada gunanya kalau orang yang duduk di situ tidak kompeten.
Dan jangan lupa juga hasil-hasil survei yang ada juga menunjukkan bahwa.
Tidak produktifnya sebuah pemerintahan karena.
Tidak seimbang antara kompetensi yang dimiliki dengan posisi yang diduduki.
Ini sudah benar alur pikir.
Ya, karena ini baru di breakdown program ini.
Setelah itu nanti ditentukan nomenklatur kementerian yang ada.
Barulah terlibat dengan partai-partai untuk berdiskusi tentang itu.
Dalam waktu yang relatif singkat ini untuk menjelaskan tidak begitu mudah.
Tetapi saya ingin mencoba menyederhanakan.
Bagaimana masalah-masalah rakyat bisa dipenuhi?
Masalah apa dan apa saja kebutuhan-kebutuhan yang ada.
Ini kan nanti kan perlu penataan semua.
Ini harus bahwa kementerian ke depan.
Dan menteri-menteri yang ada ke depan harus mampu menjawab ini.
Artinya Kementerian Perdagangan, ada Badan Pangan juga sekarang belum cukup.
Ini kan masalah boleh jadi.
Kelembagaannya iya, tetapi peran-peran yang ditangani seperti apa?
Jadi kan susah begini.
Ya, kemudian perabot terlalu besar, susah ngaturnya.
Sebaliknya juga rumah terlalu besar.
Tetapi perabotnya kecil, meletakkannya juga susah.
Nah, sekarang ini tim Pak Prabowo berada pada membreakdown itu dari visi misi, pro ide, program.
Masuk nomenklatur yang gunakan supaya pas.
Jadi antara rumah yang ada dengan peran-peran yang ada ini bisa.
Jadi menurut Anda rumahnya itu Indonesia yang besar dan perabotnya itu timnya Pak Prabowo yang besar juga gitu.
Ya, tidak seperti, tapi kan ini kita bicara tentang peran.
Yang arahnya adalah efektif atau efisien.
Yang ujung-ujungnya adalah produktif atau tidak untuk rakyat.
Sahabat saya ini Mas Putra, jadi like gini-gini. Jadi.
Jadi ada yang mendesak, ada yang mendasar.
Dan menurut kami ke depan ini hal tantangan yang mendasar itu adalah penataan kembali.
Harmonisasi aturan perundang-undangan yang ada.
Bahkan ujung-ujungnya nanti akan kembali kepada perlunya evaluasi dan perlu amandemen Undang-Undang Dasar.
Dan Bang Buyung almarhum ketika saya jadi masih di KNPI.
Sering mengatakan, Idrus, ini belum selesai ini barang.
Ini masih lonjong, perlu kita luruskan, ada banyak yang kita harmonisasikan.
Nah tadi yang dikatakan oleh Mas Putra bahwa sekarang sistem kita sadari atau tidak ini terlalu liberal.
Jadi nilai-nilai kekeluargaan, nilai-nilai kegotong royongan yang punya semangat kebersamaan, kekitaan, persatuan.
Akhirnya menyeleksi kata-kata saja yang digunakan, tidak lagi berpedoman pada ketuhanan.
Ini analogi yang menarik tadi, Bang Putra.
Kalau kata Bang Idrus, rumah besar, rumah kecil perabotnya banyak, susah juga katanya.
Nah, ini analogi yang menarik untuk dicocokkan dengan urgensi merubah undang-undang kementerian ini.
Juga menyebut tetap akan menghargai hak presiden nanti ya.
Kalau saya tidak salah mengutip sejumlah pernyataan dari politisi PDIP.
Tapi apa yang seharusnya menjadi input untuk pemerintahan ke depan menurut Anda, Bung Putra?
Saya itu sangat apresiasi sama pembuat undang-undang di tahun 2008 ini ya.
Bagaimana visioner sebanyak-banyaknya 34 gitu ya.
Saya jadi wartawan sejak Mensesnegnya Pak Murdiono gitu ya.
Dan memantau terus pemerintahan seperti ini dan kami sudah memiliki tiga presiden.
Dan bagaimana undang-undang yang dibuat ini sebanyak-banyaknya 34 ternyata bisa menjawab tantangan zaman.
Terkait dengan urusan cabai, bawang, segala macam dan segala macam.
Itu ternyata selama 5 tahun terakhir, semua masalah kerakyatan kita jawab di saat pandemi bahkan.
Pandemi COVID-19 yang memungkinkan saya, Mas Awi, dan Mas Umam pakai Zoom.
Mas Awi, Mas Umam, Mas saya harus ke Studio Orange.
Jadi ini tantangan zaman yang dijawab.
Nah, artinya apa? Artinya ini visioner sekali undang-undang Kementerian Negara.
Nah, kedua dari insting jurnalistik saya.
saya selalu di dunia polkam sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh empat
Kalau ada narasumber dan orang yang berkepentingan.
Selalu ngomong mau ke kiri, pasti dia mau ke kanan.
Kalau berkali-kali dia mengatakan bahwa itu pasti belum tentu lebih dari 34.
Itu pengalaman jurnalistik saya yang baru 25 tahun.
Biasa kalau ngomongnya ke kiri itu maksudnya ke kanan.
Oke, supaya diarahkan dulu ke kiri biar nggak ngeh ke kanan.
Pendidikan reporter yang saya ajarkan sama reporter yang baru.
Jadi kalau narasumber bilang kiri itu pasti kanan.
Apalagi kalau dikatakan berulang-ulang.
Nah, yang ketiga, saya setuju dengan Mas Umam.
Saya di DPR bermitra dengan pendidikan Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Sayang sekali sambungan komunikasinya sepertinya agak terganggu nih, Bang Putra.
Mas Awi, ini sepertinya dengan.
Kami di DPR bosnya ada 9.
Jadi sekat-sekat itu saya suka berkelakar sama pihak pemerintah.
Bos kalian satu, presiden.
Nah ini Pak Idrus yang menjadi tantangan betul ya.
Saya anggota DPR baru satu periode dan saya lihat betul dari dalam ya bagaimana pemerintah itu ego sektoralnya kementerian itu luar biasa tingginya.
Dan ini testimoni yang saya harus mengatakan kenapa gerak pemerintah itu demikian lambat dibandingkan gerak swasta.
Karena saya pernah bekerja di swasta selama 25 tahun yang begitu gesit dan begitu cepat dan juga ramah dengan inovasi.
Sementara pemerintah itu luar biasa lambat ya dalam.
Bergerak gitu loh. Nah, ini tantangan-tantangan ini dan juga nanti beban fiskal dan juga pembangunan IKN dan lain sebagainya.
Ini beban-beban yang akan diemban oleh pemerintahan yang baru gitu.
Ini yang jadi catatan juga sebenarnya beban fiskal, bagaimana anggaran negara nanti juga akan terpakai lebih besar sepertinya jika memang ada nomenklatur yang berubah.
Iya, ruangnya sangat sempit, apalagi memang betul.
Jika betul begitu kementerian lembaga akan bertambah.
Tapi saya akan tanya ke Mas Awi ini sebagai pimpinan Baleg.
Kalau tadi Bang Putra mengatakan kalau seorang politisi bilang banyak ke kiri, sepertinya banyaknya ke kanan, begitu.
Apa akan terwujudnya itu nantinya ke kanan.
Nah, kalau dari meja pimpinan Baleg, bagaimana Anda
Ini juga kan dibahas di lembaga politik yang isinya juga para politisi gitu.
Kalau diarahkan memang sepertinya tidak akan bertambah gitu.
Atau pembahasannya di meja pimpinan apakah memang akan ditambah lembaga setingkat menteri ini?
Tidak ada di meja pimpinan membahas jumlah kementerian.
Tidak ada ya, membahas jumlah itu tidak ada ya?
Tidak ada, dan bukan presiden kok.
Karena parlemen itu bukan presiden gitu.
Kita memberikan jalan bahwa sistem presidensial itu harus diperkuat.
Jadi tidak perlu ada pembatasan-pembatasan.
Sebenarnya kalau kita mau jujur hari ini.
Memang yang bernama kementerian negara itu dibatasi maksimal 30.
Tapi jangan lupa ada lembaga yang statusnya setingkat menteri.
Apa? Ini sama aja kan sebenarnya.
Cuman dia tidak bernama kementerian.
Tapi status protokolernya itu sama dengan menteri.
Contoh KSP, Kepala Badan Otorita, terus BRIN, terus apalagi ada beberapa itu.
Nah, itu kan menunjukkan bahwa sebenarnya namanya setara dengan menteri ya kan, cuma penyebutannya berbeda gitu.
Nah, hal hal yang seperti itulah yang ke depan itu menurut saya tidak perlu lagi terjadi.
Status Seskap itu apa? Nggak ada di Kementerian Negara Seskap.
Tapi statusnya setingkat dengan menteri, protokolernya sama dengan menteri.
Nah, hal seperti itulah yang kemudian membuat diskusi kita di badan legislasi.
Karena kita ini sistem presidensial, ya sudah serahkan aja kepada presiden.
Kalau begitu memberikan keleluasaan undang-undang ini nanti kepada presiden untuk menentukan jumlah menterinya.
Tapi bagaimana keleluasaan itu nanti diberikan oleh undang-undang kementerian yang sedang dibahas di Baleg saat ini?
Dengan memperhatikan efektivitas jalannya pemerintahan.
Efektivitas jalannya pemerintahan itu ada ukurannya.
Artinya tidak terbatas di angka 34 itu tadi, begitu ya? Bukan misalkan
Tidak terbatas di angka 34, boleh kurang.
Boleh sama, boleh lebih. Semua tergantung kepada presiden yang memiliki kekuasaan di bidang eksekutif.
Nah, terus kemudian apakah nomenklaturnya berubah dan semacamnya? Ya tentu itu presiden.
Tentu Presiden juga memikirkan beban anggaran. Nggak mungkin juga.
Seorang presiden akan membentuk kabinet 100 orang.
Karena kondisi zamannya sudah berbeda dengan zaman era Bung Karno.
Tidak mungkin juga seorang presiden hanya akan membentuk satu orang kabinet.
Itu tadi rumah besar perabotnya kecil sedikit.
Angkanya kita tidak kunci di angka penyebutan angka. Semuanya kita serahkan kepada presiden.
Sebagai pemegang mandat rakyat.
Dan kita kembalikan kepada memperkuat sistem presidensial itu.
Jadi Mas Radi, ya apa yang disampaikan oleh Mas Awi ini sudah juga benar.
Karena yang saya katakan tadi masalah sistem pemerintahan kita, ini ada ahlinya Saudara Hairul Umam.
Ini juga jadi banci juga. Yang mana sih sebenarnya?
Ini jenis kelaminnya kayak apa? Makanya ada banyak penulis, saya termasuk disertasi saya.
Ini demokrasi kita ini setengah hati semua gitu loh. Ini.
Sehingga warnanya susah kita tentukan.
Nah, oleh karena itu maka sekali lagi yang penting Pak Prabowo telah memulai mulai daripada konstitusi.
Kemudian mulai dari mengembalikan kepada sistem ketatanegaraan dan pemerintahan kita pada nilai-nilai yang memang seperti mendasar, bukan liberal.
Dan yang kata kunci di sini Mas Radi adalah politik gagasan.
Oke. Jadi ini bukan politik akomodasi ya.
Bukan politik akomodasi, makanya kabinet bukan penampungan.
Bagaimana Anda menjawab kritik publik dan harapan publik bahwa jangan sampai ini jadi politik akomodasi begitu kira-kira?
Nah, karena itu tadi yang penting bagaimana menyeleksi orang-orang yang masuk orang-orang profesional.
Saya setuju dengan Mas Umam tadi, tidak boleh didikotomikan antara profesional dengan partai.
Karena di dalam juga partai banyak-banyak.
Kategorisasi sosialnya yang dibuat selama ini keliru.
Baik, ini perspektif yang juga harus saya tanyakan ke Mas Umam.
Lalu intinya di pembicaraan kita pagi hari ini, perlukah aturan ini diubah jika nantinya memang betul kabinetnya Pak Prabowo dan Gibran ini gemuk begitu?
Banyak sekali orang yang akan ditempatkan di kementerian. Bagaimana, Mas Umam?
Ya, perlu atau tidak perlu tentu bergantung pada basis argumen masing masing ya.
Dalam konteks ini rasa rasanya hipotesis yang tadi disampaikan oleh Mas Putra itu agak make sense.
Dan barangkali akan terjustifikasi bahwa kalau misal sudah ada kopling mengatakan ini tidak harus 34, bisa jadi di bawah.
Maka most likely, besar kemungkinan ini akan dijadikan sebagai pintu untuk membuka ruang bagi dalam konteks semacam fiskal.
Atau ruang manuver dalam membentuk nomenklatur kementerian yang baru.
Dan besar kemungkinan memang motifnya adalah politik akomodasi.
Nah, tetapi kalau misal kemudian memang demikian, yang menjadi hal yang terpenting adalah sekali lagi menetapkan yang tepat.
Ini bukan soal the right man on the right place saja, tetapi bagaimana kemudian tata kelola pemerintahan itu memang didasarkan pada skala prioritas dan juga efektivitas kinerja.
Nah, kalau misal kemudian tidak, ini muncul sejumlah informasi spekulatif.
Menurut informasi yang saya terima, termasuk dari teman teman di internal KPK, sudah cukup kuat itu informasi.
Konon kabarnya akan ada skenario untuk memerger KPK dengan lembaga ombudsman.
Dan kemudian fungsi penindakan KPK akan dikembalikan kepada Polri dan juga kepada kejaksaan.
Sementara KPK akan menjadi macan ompong.
Karena hanya akan fokus pada fungsi dalam konteks ini adalah prevention.
Ini jangan sampai kemudian membuka ruang yang justru bukannya progres, tetapi malah regres, malah mundur.
Nah, ini yang kemudian harus kita antisipasi.
Kalaupun memang yang menjadi bahan pertimbangan adalah politik akomodasi.
Ini sekedar sebagai saran untuk pemerintahan Prabowo Gibran.
Kalau misal memang konteksnya adalah politik akomodasi, barangkali ruang manuver itu bisa di extend.
Dengan memperbanyak posisi wamen.
Karena menambah wamen itu tidak akan menciptakan sebuah penambahan infrastruktur kelembagaan baru.
Let's say hanya akan menambah satu ruang kerja menteri dan perangkat yang kemudian akan mendampingi wakil menteri.
Tapi selebihnya kalau misal kemudian nomenklatur kelembagaan yang baru yang kemudian dirumuskan.
Let's say ada yang bilang 42 atau kemudian 48, saya pikir ini impactnya akan cukup rumit.
Termasuk juga dalam konteks bagaimana tadi ruang fiskal negara yang memang sedang terbatas itu.
Akan memiliki dampak yang cukup signifikan.
Bagaimana kemudian negara dengan keterbatasan dana itu akan menciptakan kebutuhan yang luar biasa.
Nah, ini yang kemudian jangan sampai presiden baru terbebani oleh situasi ini.
Dan tentu endingnya adalah bagaimana menciptakan effective government.
Dan dalam konteks ini adalah good governance tadi yang menjadi basis yang kemudian harus menjadi komitmen dari pemerintahan ke depan.
Oke, jadi intinya jangan sampai lembaga yang begitu penting.
Contohnya tadi seperti KPK itu dirampingkan di saat ada lembaga yang tidak terlalu dibutuhkan.
Diadakan oleh pemerintahan Prabowo Gibran.
Ini yang sama-sama harus kita hindari untuk menciptakan good governance.
Dan tentu saja menempatkan orang-orang terbaik dan profesional di lembaga-lembaga.
Ya, baik, saya ingin mempertegas kembali bahwa inilah kadang-kadang kita menafsirkan.
Pak Prabowo, Gibran pasti ingin sukses memimpin.
Dan untuk sukses dan memimpin ini pasti menyusun kabinet.
Sama tadi, yang efisien, yang efektif, yang fungsional dan produktif.
Tidak mungkin Pak Prabowo membentuk kabinet itu gagal, ingin sukses.
Pak Prabowo sudah memulai dengan konstruksi berpikir yang sangat luar biasa.
Dan Kritik publik juga akan terus berjalan, pengawasan akan terus berjalan. Itu aja. Ya,
Prabowo dengan politik gagasan, di situ ada ide dan gagasan sebagai instrumen.
Perdebatan konseptual dan di dalam itu ada kritis, menghargai.
Terima kasih diskusi kita pagi hari ini yang menarik dan hangat di Sapa Indonesia Pagi.
Untuk Sekretaris Tim Kerja Strategis Prabowo Gibran, Bung Idrus Marham.

Serta anggota Badan Legislasi Fraksi PDI Perjuangan Putra Nababan.
Dan juga Direktur Eksekutif Indo Strategik Ahmad Khairul Umam.